Bang Adi Prayitno, bagaimana kemudian kalau ada suara-suara partai yang tidak lolos begitu atau yang memang ada di angka-angka kritis ya, 4-5% begitu ya.
Ini soal keterwakilan suara publik yang menjadi hanguslah, sia-sia, tidak terwakilkan.
Nah, itu kan kemudian yang dianggap ini agak mundur demokrasi kita karena kemudian membatasi tadi itu. Seperti apa?
Ya kalau hitungannya lolos nggak lolos ke Senayan 7% kemudian suara dianggap gugur, hangus, mungkin iya.
Tapi ingat, nggak lolos ke Senayan bukan akhir dari segalanya buat partai politik.
Dia bisa menjadi oposisi di luar parlemen.
Jadi pendukung pendukung partai itu bisa dikanalisasi melalui tetap partai yang diusungnya untuk menyembunyikan atau menyampaikan isu isu strategis.
Jadi jangan merasa hopeless gara gara partai yang didukung nggak lolos ke Senayan.
Toh berpartai itu adalah salah satunya adalah untuk agregasi kepentingan.
Menyampaikan aspirasi. Dan aspirasi itu nggak harus di Senayan.
Tidak harus di DPR, bisa melalui jalur jalur di luar.
Dan saat ini di era keterbukaan yang nggak lolos ke Senayan bisa berkoalisi dan masuk dengan partai partai yang ada di Senayan.
Atau langsung ke jantung kekuasaan pemerintah.
Itu yang harus dilihat sebenarnya.
Yang kemudian harus ditentang itu kalau ada pembatasan bikin partai politik.
Itu harus dilawan. Saat ini hampir tiap tahun menjamur partai politik.
Ini ada sembalan partainya Kang Pipin.
Mungkin nanti ada sempalan dari PAN, silahkan bebas.
Itu tantangan sebenarnya.
Bagaimana pemilih yang masih belum diyakinkan itu mencoblos mereka.
Ini kan kompetisi secara terbuka.
Janganlah misalnya terlampau mendramatisir ini membunuh demokrasi, setback ke belakang.
Nggak ada yang menghalang halangi mereka kok.
Mereka tetap established sebagai partai politik.
Gitu loh. Dan dia bisa Tapi ketika kemudian ide itu selalu muncul dari partai-partai dengan jumlah suara yang besar.
Nah, Anda melihat kecenderungan itu bagaimana?
Nah, tapi memang bagi partai yang nomor urut buncit dan nggak lolos ke Senayan.
Ini dianggap sebagai kriminalisasi terhadap mereka ini.
Membunuh kesempatan berkompetisi dan seterusnya.
Kalau saya sih adalah satu mazhab yang setuju naik.
Naiknya tapi gradual.
Karena bagi saya adalah Langsung 7%.
Nanti soal angka itu bisa dikompromikan oleh teman teman.
Kalau saya kan melihat partai di Indonesia kan tiga.
Satu partai nasionalis, yang kedua religius.
Kan ini enak kalau masing masing misalnya partai nasionalis cuma ada dua.
Yang Islam atau religius itu cuma ada dua.
Kan ada 6 atau maksimal 7 lah.
Jadi variasi dan variable partainya enak.
Kalau saat ini agak susah melihatnya, Mas Bro.
Soal kunut nggak kunut ini menjadi penting dalam politik kita.
Soal ziarah ke kubur nggak ke kubur ini menjadi penting.
Dan bisa menjadi partai politik tertentu. Partainya Mas Pipin misalnya dianggap partai politik.
Nggak ziarah kubur, nggak kekunutan gitu.

nggak kekunutan gitu
Betul, sementara partai Islam yang lain.
Oh, ini suka kunutan, ziarah kubur.
Campaign 5 tahunan ya.
Kan menurut saya tidak ada yang penting sebenarnya didiskusikan.
Yang membuat kanalisasi partai politik umat Islam itu terbelah belah.
Ini yang saya kira penyederhanaan parpol itu adalah.
Ada partai nasionalis gitu ya.
Tapi jangan terlampau banyak lah gitu.
Yang kemudian harus diremas menjadi.
Kalau penyederhanaan partai untuk mempermudah pengambil keputusan.
Di parlemen dan lain sebagainya. Itu masuk logika kita tidak?
Yang selama ini terjadi kan sebetulnya juga sama sama saja kan begitu.
Yang terjadi karena partai politik kan punya.
Akhirnya tersandra dengan kepentingan parpol itu sendiri sebenarnya.
Kalau multi partai sederhana relatif bisa dikendalikan.
Kalau multi partai ekstrim agak susah untuk dikendalikan.
Anggaplah misalnya partai politik yang lolos ke Senayan hanya cuma 6.
Ini relatif sudah bisa dibaca kecendungan arah politiknya.
Mau oposisi ataupun di luar kekuasaan.
Tapi kalau saat ini ada 9 bahkan 10 sebelumnya.
Masing masing partai agak susah untuk menentukan pilihan politik.
Nasdem dalam satu isu misalnya dengan PDIP mesra.
Tapi di isu lainnya bisa tabrakan.
Misalnya karena sering sering ketemu sama PKS.
Nasdem agak galak belakangan misalnya.
Karena memang terlampau banyak Terlampau banyak teman yang masih bisa diajak bicara. Membuka komunikasi politik, Bang Adi.
Terlampau banyak teman yang masih bisa diajak berkompromi.
Tapi kalau segmentasi partainya diserahanakan jadi lima atau enam.
Mau genit main mata itu agak susah.
Dia akan mencari begitu banyak musuh politik yang.
Kemudian mempersempit ruang gerak dan manuvernya.
Apakah itu bisa membuat kondusivitas politik lebih terjaga?
Kalau politik susah untuk kondusif. Ini bukan majlis taklim soalnya.
Mau dua partai ini nggak kondusif.
Pasti ada yang oposisi, ada yang pemerintah.
Menginginkan politik kondusif itu nggak mungkin.
Tapi minimal bisa dijinakkan dan dikendalikan.
Jadi presiden tidak takut ke DPR.
Begitupun DPR tidak takut kepada presiden.
Pilihan realistis kah atau memang yang cukup aman dan juga bisa mengakomodir teman-teman yang lain?
Ya, sebetulnya kami belum.

Mengkaji secara detail ya, berapa angka.
Tetapi memang kami memilih untuk tidak ekstrim.
Jadi kalau misalnya 4 tetap atau 5 ditambah 5.
Jadi artinya tidak langsung secara otomatis.
Per 5 tahun bisa jadi naik. Kita lihat gitu ya.
Dan kita juga memahami bahwa efektivitas dan yang lainnya.
Tetapi kami ingin melihat bahwa partai politik sebetulnya adalah corong dari perwakilan.
Representasi dari rakyat.
Jadi kami khawatir kalau memang itu secara.
Apa namanya, drastis kenaikannya.
Maka terbuang suara representasi itu tidak ada di parlemen itu pertama.
Yang kedua tadi saya kira selalu kan Mas Adi ini memperlihatkan partai ini corong yang agak sedikit momok negatif begitu ya.
Tidak hadir, hanya hadir 5 tahunan.
Ini juga menjadi refleksi buat kita.
Makanya bagi PKS adalah bahwa kami tidak mau menjadi partai yang partai pemilu, artinya partai 5 tahunan.
Makanya kami selalu mengatakan bahwa kami punya namanya.
Advokasi, peran advokasi, pelayanan, terus kemudian pemberdayaan masyarakat.
Itu yang selalu kami sampaikan.
Makanya kami selalu gencar misalnya ketika pemerintah tidak berpihak kepada masyarakat.
Kami terdepan misalnya menghalau, menolak kenaikan BPJS.
Kami mengusung pansus Jiwasraya supaya diungkap misalnya.
Corona misalnya, kami tetap mendukung pemerintah, tetapi pemerintah seharusnya lebih tanggap terkait dengan ini.
Harusnya antisipasi lebih awal, langkahnya lebih cepat begitu dibandingkan saat ini tiba-tiba kita sudah 30 lebih misalnya yang terjangkit corona misalnya.
Jadi saya kira memang kami memahami bahwa ini adalah suara suara masyarakat yang harus kami sampaikan. Gitu.
Dan kami memang alhamdulillah sampai saat ini konsisten untuk memperjuangkan itu.
Dan terkait dengan ini, sekali lagi solusinya bukan dengan secara drastis menggunakan PT sebagai cara untuk mengamputasi itu.
sehingga melahirkan tadi keberagaman semakin semakin besar dan semakin banyak yang akan dilakukan
Sempit, tetapi konfederasi atau pelembagaan koalisi di parlemen yang seharusnya bisa dilegalkan dalam bentuk undang-undang.
Tetapi dengan sistem presidensial.
Jadi saya kira ini yang lebih baik sebetulnya.
Jadi konsistensi partai politik dalam bersikap terkait apakah dia berada di dalam atau di luar pemerintahan.
Karena ketika berada di dalam pemerintahan dia tidak lagi bisa bersikap kritis, murni mengaspirasikan suara masyarakat begitu.
Dibandingkan yang berada di luar pemerintahan.
Sehingga terlahir check and balance, ada second opinion.
Masyarakat merasa ada suaranya terwakili di dalamnya.
Tapi kan ceruk suara kita tadi cukup banyak ya.
Bang Adi Pratno juga katakan pemilu kita juga tingkat partisipasinya juga masih rendah.
Artinya kan juga ada faktor partai politik itu sendiri.
Yang kemudian perlu kita kritisi bersama.
Bang Adi Praitno dalam kerja kerja politiknya.
Tidak hanya kemudian soal parliamentary threshold kah?
Tapi bagaimana upaya upaya partai untuk bisa masuk ke tengah tengah masyarakat.
Sehingga sebetulnya tidak perlu khawatir soal angka 7%.
Betul, jadi saya kira ini juga pertarungan tentu.
Bagi kami, bagi PKS.
Kalau memang nanti pada akhirnya kami misalnya menolak itu.
Tetapi partainya Nasdem dan yang lain menyetujui tetap berada di 7%.
Ya kami tetap akan struggle, kami akan tetap memperjuangkan.
Berjuang untuk mendapatkan simpati dari masyarakat.
Tetapi saat ini saya kira ya memang butuh kebijaksanaan dari semua partai politik yang besar.
Dulu juga sebetulnya waktu 2014, 2019 untuk menentukan PT di tahun 2019.
Ini juga apa namanya perdebatannya juga sama.
Partai-partai besar menginginkan PT yang tinggi.
Tetapi kami berada di tengah ya.
Saya kira kita juga harus melihat ke bawah.
Jadi ini muara dari diskusi soal parliamentary threshold.
Mungkin juga bagian dari revisi undang undang pemilu ya, Kang Saan.
Ini sebetulnya mau ke mana kalau yang ada di bayangan dari Partai Nasdem dan juga PKS misalnya?
Karena kan ini selalu berbeda beda kan.
Ada yang mau angka sekian, ada yang sekian.
Ada yang kemudian ini naik saja atau tetap di angka 4%.
Ini muaranya sebetulnya mau ke mana?
Tapi dijawabnya nanti.
Kang Saan udah nggak sabar.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali.